Pandemi menjadi momen bagi pemerintah kita ya untuk melakukan terobosan di segala aspek ya.
Bukan hanya di aspek kesehatan, tapi juga di semua aspek.
Saya sendiri sebagai peneliti, saya berharap pandemi ini juga menjadi momen bagi pemerintah kita.
Untuk melihat dan memperkuat sektor riset dan teknologi di negara kita.
Karena ternyata riset dan teknologi yang tangguh itu akan sangat memudahkan kita pada saat kita harus menghadapi krisis-krisis seperti ini.
Ingat dulu kita nggak tahu sama sekali tentang PCR ya. Yang paling yang tahu PCR ya kami-kami.
Orang-orang yang berkutat dengan laboratorium, dengan riset.
Tapi sekarang orang-orang di mana-mana itu sudah tahu PCR, polymerase chain reaction.
Saya berharap ini pemerintah terus berupaya melakukan usaha ya, melakukan terobosan di sana sini.
Supaya kita lebih tangguh.
Siapa tahu nanti pandemi 100 tahun lagi kita menghadapi.
Hal seperti ini kita siap sebagai bangsa.